Geography Information System adalah sebuah teknologi yang dapat membantu pembangunan tata kota.
Dengan adanya teknologi ini, kita dapat melihat kondisi geografi sebuah lokasi yang akan dibangun.
Lengkap dengan data penting untuk menunjang pembangunan berkelanjutan.
Ibarat permainan SimCity, di mana Anda dapat membangun sebuah kota.
Dengan memperhatikan permasalahan yang kompleks.
Seperti kepadatan penduduk, ketersediaan listrik, serta tingkat polusi yang ada.
Geographic Information System atau GIS adalah sebuah teknologi yang memungkinkan kita.
Untuk mendapatkan visual sebuah lokasi lengkap dengan real time data.
Hal tersebut juga dapat membantu kita untuk menemukan masalah.
Dan menentukan solusi terkait pembangunan yang akan dilakukan.
Termasuk di antaranya tentang kepadatan penduduk atau infrastruktur.
Tak hanya di kota saja, kita bisa menggunakan sistem ini di mana pun lokasi yang diinginkan.
geography information system adalah sebuah teknologi yang dapat membangun sebuah lokasi
Jelasin nggak sih apa sih GIS ini sebenarnya? Nah.
GIS ini sebenarnya suatu fenomena yang menarik.
Sebagaimana kita ketahui, sekarang dalam dunia ini kan banyak dinamika ya.
Kita lihat dinamika iklim, dinamika kependudukan, dinamika politik, kebencanaan, kemasyarakatan.
GIS ya, atau disebut GIS atau dalam bahasa Indonesia adalah Sistem Informasi Geografis.
Adalah kemampuan untuk mengolah semua data-data ini dalam konteks lokasi.
Dengan konteks lokasi, memungkinkan semua komponen masyarakat, pemerintah,
Baik itu juga agensi maupun masyarakat dunia untuk melihat permasalahan secara jelas.
Sesuai dengan konteks lokasi di mana permasalahan tersebut.
Data yang digunakan oleh GIS merupakan data resmi yang diperoleh dari instansi pemerintah terkait.
Pantauan satelit, ataupun drone.
Hal tersebut membuat solusi pembangunan kota dapat dibuat secara lebih tepat.
Nah, ini adalah suatu simulasi dari tata ruang Jakarta dalam format yang sangat mudah dipahami.
Kita berikan color coding.
Nah, ini dibuat oleh Peta Tata Ruang Jakarta dengan menggunakan teknologi GIS.
Yaitu oleh Dinas Cipta Karya Tata Ruang dan Pertanahan Provinsi DKI Jakarta.
Semuanya dipetakan dengan data-data yang lengkap dan precise.
Yang akan membantu misalnya orang yang akan menentukan atau pembangunan di suatu wilayah.
Apakah itu termasuk?
Zona penduduk atau residensial, zona komersial di mana orang berbisnis.
Zona perkantoran, atau zona alam terbuka.
Sehingga ini menjadi informasi yang transparan, bisa digunakan oleh segala komponen masyarakat.
Dan semuanya nanti bisa mendukung kepada sustainable development bagi kota Jakarta.
Salah satu keunggulan GIS ini adalah pemanfaatannya dapat digunakan oleh siapa pun.
Termasuk pemerintah sebagai regulator.
Manusia tidak menjadi objek, tidak menjadi objek dari pembangunan.
Tapi menjadi driver.
Dari transformasi pembangunan itu sendiri.
Pemerintah sudah membangun infrastruktur dan lain sebagainya.
Apakah infrastruktur itu berjalan dengan baik atau tidak.
Atau malah memberikan efek yang negatif kepada masyarakat ternyata.
Nah, itu bisa masyarakat bisa menjadi check and balance.
Menjalankan fungsi check and balance untuk pemerintah itu sendiri.
Pembangunan berkelanjutan menjadi faktor penting saat ini.
Untuk menghindari permasalahan dalam jangka panjang.
GIS merupakan teknologi yang dapat dimanfaatkan untuk melakukan semua itu.
Untuk mencoba aplikasi ini, Anda dapat mengunjungi situs tataruang.jakarta.id.
Dan tentunya secara gratis.
Trevi Pradipta, Jakarta.